Tanggal 15 Februari diperingati sebagai Hari Kanker Anak Sedunia. Kanker pada anak masih
Menjadi masalah kesehatan di berbagai belahan dunia, bukan tidak terkecuali di Indonesia. Bahkan.
Badan PBB untuk Kesehatan Dunia atau WHO memperkirakan ada sekitar 300 ribu anak berusia.
Antara 0 sampai 19 tahun yang terdiagnosis kanker ini setiap tahunnya. Sayangnya tidak semua.
Anak mendapatkan pengobatan yang efektif. Nah, bagaimana penanganan kanker pada anak khususnya?
Di masa pandemi seperti saat ini, Insight akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
Meskipun lebih umum ditemui pada orang dewasa atau lansia, penyakit kanker bisa menyerang segala usia.
Termasuk anak-anak. Hasil riset kesehatan dasar tahun 2013 menunjukkan prevalensi kanker anak.
Yang berumur 0 hingga 14 tahun mencapai lebih dari 16.000 kasus. Bahkan kanker yang
Lanjut dan sulit ditangani secara maksimal. Jika kanker pada orang dewasa biasanya disebabkan oleh
Pola konsumsi dan gaya hidup, kanker pada anak dipicu oleh adanya mutasi gen. Mutasi gen atau
Perubahan DNA dari sel tubuh terjadi sejak seorang anak dilahirkan atau bahkan saat anak masih berada.
Di dalam kandungan. Paparan radiasi atau asap rokok saat anak masih dalam kandungan juga bisa.
Berkontribusi. Kanker pada anak juga bisa dipicu oleh paparan zat kimia dan penyakit infeksi seperti.
Hepatitis B dan HIV. Childhood Cancer International memulai kampanye Hari Kanker Anak Sedunia pada 5
Februari 2002. Gerakan ini diinisiasi untuk meningkatkan kesadaran masyarakat dunia tentang
Bahaya kanker pada anak. Majelis Perserikatan Bangsa-Bangsa PBB pada tahun 2011 mengeluarkan deklarasi.
Politik yang mengakui empat penyakit penyebab kematian terbesar pada orang dewasa maupun anak-anak, salah satunya kanker.
Ya, berdasarkan data dari Union for International Cancer Control, jumlah anak yang menderita kanker
Bertambah sekitar 176 ribu orang setiap tahunnya. Dan di Indonesia sendiri setiap tahun terdapat
Sekitar 11.000 anak yang baru terdiagnosis kanker. Untuk meningkatkan awareness, setiap tanggal 15.
Sebagai Hari Kanker Anak Sedunia. Dan di studio saya sudah ditemani oleh Saliana Sorongan, Ketua
Yayasan Kanker Anak Indonesia. Halo, Mbak Sally, apa kabar? Baik. Sehat selalu. Sehat selalu. Iya, dan kita
Melakukan wawancara ini tentu saja dengan protokol kesehatan yang ketat, sudah divaksin lengkap, bahkan.
Sudah booster juga. Jadi semoga sehat selalu dan tentu saja sudah antigen dan bahkan saya kemarin sudah.
Tanggal 15 Februari, Hari Kanker Anak Sedunia, menurut saya ini perlu perlu dilakukan awareness.
Karena selama 2 tahun ini, Mbak Sali, terus terang kita selalu bicara mengenai COVID, COVID, COVID-19.
Rumah sakit penuh dengan COVID, dan nakes semua fokusnya untuk menangani pandemi.
Sementara penyakit penyakit lain itu masih banyak yang harus di treat.
Atau tentu saja jumlah orangnya juga yang menderitanya semakin cukup banyak.
Salah satunya itu adalah kanker anak dan ternyata di Indonesia sendiri cukup banyak ya.
Kalau anak kan kita tidak ingin, idealnya semua anak lahir sehat, tumbuh berkembang.
Tapi kanker anak itu sesuatu yang masih menjadi masalah dan bagi orang tua ini sesuatu yang cukup menakutkan.
Tapi Mbak Sally lihat sendiri selama 2 tahun ini bagaimana fokus terhadap kanker khususnya yang diderita oleh anak ini?
Bagaimana dari segi.
Inilah perawatannya dan juga ini kan ke rumah sakit kan sekarang semakin susah.
Ada orang takut, PSBB, tertular dan lain sebagainya.
Ya, dari pihak rumah sakit yang memang fokus menangani kanker pada anak.
Mereka memberikan sosialisasi kepada orang tua untuk tetap menjaga prokes.
Dan tentunya berkurang banyak karena yang seharusnya.
Jadi selebihnya harus.
Harus menunggu bergantian.
Karena memang banyak hal yang harus dipertimbangkan selain dari rumah sakit sendiri yang terus menjaga prokes ini.
Tapi mereka juga di rumah masing-masing juga dianjurkan oleh rumah sakit untuk mereka menjaga dengan baik.
Pasien dan keluarganya.
Sehingga pada saat mereka ke rumah sakit.
Mereka bisa dalam keadaan baik untuk bisa melakukan pengobatan.
Iya, apalagi jangan sampai kena COVID sendiri ya.
Ini ada kasus anak yang kena kanker tapi juga akhirnya tertular COVID, itu kan sesuatu yang memungkinkan.
Selama ini memang ada beberapa, tapi jumlahnya tidak banyak.
memang saya rasa rumah sakit cukup luas dan banyak juga untuk anak anak yang sudah mengalami covid sembilan belas
cukup luas dan banyak juga untuk anak anak yang sudah mengalami covid sembilan belas
luar biasa bekerja keras
Nah, di Indonesia sendiri kita kan tahu jumlah populasinya kan cukup besar.
Dan kita tuh masih populasi yang di bawah usia 15 tahun juga cukup banyak ya.
Dan bagaimana, ada berapa rumah sakit yang memang memfokuskan diri untuk kanker anak?
YKI bekerja sama dengan rumah-rumah sakit khusus yang menangani kanker, Dharmais.
Dharmais, ini kan di Jakarta.
Di Jakarta.
Di Jakarta ada 4, 5, maaf 5 rumah sakit.
Kemudian di daerah, ada di Jogja, di Solo, di Palembang, dan Lampung.
Jadi kalau di total ada berapa itu?
Ada 9 rumah sakit.
Kedengarannya nggak terlalu banyak ya.
Ya, memang itu yang masih kita bisa lakukan sebagai yayasan karena keterbatasan.
Jadi ini yang baru kita bisa bekerja sama dengan beberapa rumah sakit ini.
Ya, dan ini rumah sakit rujukan semuanya.
Artinya apa? Artinya.
Dokternya juga lengkap, kompeten, fasilitasnya juga lengkap.
Dokter untuk hematologi, onkologi anak dari beberapa rumah sakit.
Memang untuk yang di Jakarta ada beberapa yang dari daerah yang banyak ke Jakarta.
Karena rujukan mungkin di daerah tidak terlalu bisa ditangani dengan baik.
Iya, ini kalau di Jakarta mungkin sudah lebih dari yang lain ya.
Idealnya kan ini merata karena ya Indonesia ini.
Terlalu sangat.
Sangat besar.
Karena kan kanker kan sebenarnya kan bukan penyakit yang bisa ditunggu lah.
Ini bagaimana kesulitannya yang khususnya baik bagi orang tua.
Dan juga bagi anak anaknya itu sendiri dalam membutuhkan perawatan dan juga harus menunggu.
Ya, memang itu dilema bukan hanya buat orang tua tapi buat kita sebagai.
iya determine pembeli sekolah
ini juga ter dustin mbak sarah sobat kita sebagai pemerhati anak anak dengan kanker

Tapi bagian dari kita semuanya. Dan.
Ada hal-hal yang memang.

Tapi apa yang masing-masing yayasan juga bisa lakukan untuk memberikan bantuan tentunya menjadi kesembuhan, kebaikan buat anak-anak.
Jadi 2 tahun ini fokusnya apa apa saja?
Ya, pengobatan yang paling besar, pengobatan dan transportasi.
Memang program kita adalah selain pengobatan, kita memberikan bantuan mencari dana untuk obat-obat ini.
Ada juga untuk transportasi dan itu memang yang dilakukan saat ini karena pandemi.
Tidak memungkinkan untuk mereka bisa mengendarai angkutan umum.
Jadi itu yang kita usahakan.
Iya, penting, apalagi bagi keluarga yang kurang mampu ya.
Profil dari anak-anak yang penderita kanker di Indonesia ini, betul memang ada sekitar setiap tahun sekitar 11 ribu.
Dan angka ini menurut.
Mbak Sally ini mencerminkan.
Secara data memang kita belum mempunyai data yang tepat.
Tapi menurut Litbang dari Rumah Sakit Khusus Kanker Dharmais itu sekitar 2.000 sampai 3.000 anak.
Yang mereka tangani.
Yang bertambah terus.
Jadi setiap tahun.
Setiap tahunnya hanya untuk leukemia.
Hanya untuk leukemia.
Untuk kanker darah saja.
Jadi belum terdeteksi dengan penyakit yang lain.
Itu baru hanya rumah sakit khusus kanker.
Belum lagi rumah-rumah sakit yang lain.
Dan saya rasa juga ini sesuatu hal yang patut kita fokuskan.
Bagaimana kita bisa mempunyai data yang tepat buat anak-anak yang sedang berobat.
Ataupun anak-anak yang sudah selesai pengobatan.
Jadi belum ada ya datanya kira-kira yang current, yang dan kemudian berapa jumlah penyintas.
Dan angka penyembuhan juga.
Apakah sudah dimiliki kira kira berapa persen dari mereka yang menderita kanker itu ternyata berhasil untuk disembuhkan?
Mbak Sally, apakah ada?
Data kesembuhan dari, kalau dari data dari WHO sendiri, 30.
Dari kesembuhan buat anak-anak yang ada di negara-negara yang low income.
Jadi untuk di negara-negara maju tentunya 80-90%
Ya. Jadi beda timpang sekali ya.
Bedanya jauh sekali.
Nah, itulah yang kita semuanya juga memberikan awareness yang cukup luar biasa.
Khususnya di tanggal 15 Februari ini bahwa memang kita perlu memberikan kesempatan untuk mereka bisa sembuh.
Bukan hanya 30% saja.
Dan apalagi kalau ini terdeteksi secara dini, diagnosanya tepat, pengobatannya juga cepat.
Ini kans untuk penyembuhannya itu bisa lebih ya dari dua kali lipat.
Kalau kita memiliki semua fasilitasnya.
Kita istirahat sebentar, Mbak Sally.
Tapi ini menarik dan sangat-sangat penting. Sekali lagi, 15 Februari ini adalah tanggal yang perlu kita ingat ya sebagai memperingati Hari Kanker Anak Sedunia. Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar. Kami akan segera kembali. Anda masih bersama Insight with Desi Anwar. Kita lanjutkan perbincangan bersama Seliana Sorongan, Ketua Yayasan Kanker Anak Indonesia. Topik
Kita kali ini bagaimana meningkatkan awareness atau supaya kita lebih jauh memberikan perhatian kita terhadap kanker anak yang ternyata jumlahnya di Indonesia juga cukup tinggi. Tadi Mbak Sally mengatakan di Rumah Sakit Dharmais saja sebagai salah satu rumah sakit kanker rujukan itu setiap tahun ada meningkat 2.000 anak Sampai 3.000, sampai 3.000. tapi hanya satu macam kanker, yaitu leukemia, dan ada sekitar 9 ya jumlah rumah sakit, kebanyakan tentu saja di Jakarta.
Kalau kanker ini ditangani ya dengan baik, kans penyembuhan juga cukup tinggi. Di luar negeri, di negara-negara maju mungkin fasilitas mereka lebih lengkap, diagnosinya juga lebih tepat dan perawatan pasca penyembuhannya dan lain juga.
Sally? Apa-apa yang kira-kira yang harus di-highlight, harus di ini waspadai lah oleh orang tua sehingga mereka lebih cepat mengambil tindakan. Menurut saya kita bekerja sama dengan para dokter anak hemato-onkologi untuk bisa memberikan pengetahuan atau apa yang harus dilakukan. Jadi penyakit ini itu resikonya seperti apa, gejalanya seperti apa. Jadi mungkin itu yang harus kita masuk bekerja sama dengan pemerintah daerah ke pelosok-pelosok untuk mengedukasi para orang tua untuk bisa mengetahui bahwa harus ada sesuatu hal yang perlu diperhatikan, tidak hanya karena
Flu atau penyakit yang lainnya, tapi sesuatu yang memang perlu dicurigai lebih lanjut lagi. Dan mungkin orang tua juga harus diimbau untuk melakukan check up ya terhadap anaknya secara berkala ketika mereka masa penyembuhannya, mungkin membawanya ke posyandu atau ke puskesmas secara reguler sehingga bisa.
Kira-kira kalau kanker anak ini mungkin ada sedikit berbeda ya.
Dari kanker yang biasa diderita oleh orang dewasa.
Nah, apa apa saja bentuknya yang perlu diwaspadai?
Jangan ke mana-mana, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Tanggal 15 Februari dan Yayasan Kanker Anak ini sudah sejak kapan, Mbak Sally, didirikan?
Ya, nanti mungkin kita cerita sedikit ya kenapa dan bagaimana perjalanannya.
Tapi yang jelas di Indonesia juga jumlah kanker anak yang menderita kanker anak ini cukup banyak.
Tapi lebih memprihatinkan lagi adalah karena kita masih terus terang negara berkembang.
Jumlah penduduknya juga banyak.
Negara kepulauan, jadi mungkin dari segi fasilitas kesehatan rumah sakitnya juga tidak seimbang, timpang ya.
Dan penyakit kanker ini kan sebenarnya sesuatu yang memerlukan bukan saja banyak treatment ya.
Tapi harus didiagnosa dengan tepat dan juga memerlukan waktu ya, sangat sensitif terhadap waktu.
Semakin lama tidak di treat atau tidak diobati kan semakin parah dan juga bisa fatal.
Nah, tadi disebut yang ini yang di.
Rumah Sakit Darmais sebagai salah satu rumah sakit rujukan bagi kanker anak ini.
Tiap tahun 2000 leukemia ya.
Di seluruh dunia juga demikian ya?
Paling banyak ya, paling banyak itu leukemia.
Oke, ini bawaan tentu saja ya.
Ya, belum bisa dipastikan bahwa itu bawaan atau memang tentunya berbeda dengan dewasa. Dewasa.
Karena gaya hidup.
Iya, apalagi kalau misalnya ada kanker paru-paru atau kanker yang lain yang berkaitan dengan kita proses lifestyle dan penuaan lah.
Tapi khusus untuk kanker anak anak ini rata rata bawaan ya.
Ya, dari kecil, dari lahir.
Kira kira yang ditangani atau dibantu oleh Yayasan Kanker Anak Indonesia ini usianya itu berapa?
Dari bayi sampai dengan 18 tahun.
Dari bayi sampai 18.
Dan sejak 2010 kita sudah membantu lebih dari 5.000 anak-anak dengan kanker di Indonesia.
Jadi berbagai anak-anak yang membutuhkan pengobatan, transportasi.
Dan juga beberapa dari mereka waktu awal pendampingan untuk BPJS.
Karena mereka banyak yang belum mempunyai BPJS.
Dan ini semua bisa di cover ya sekarang oleh BPJS?
Yes, bisa di cover.
Tidak, menurut Mbak Sally ini tidak masalah dalam klaim.
Untuk BPJS.
Apakah pemerintah cukup cepat dalam respon?
Sepertinya BPJS sangat bagus sekali.
Kecuali untuk pengobatan yang memang khusus.
Karena memang ketersediaannya tidak selalu ada dan tidak selalu di cover oleh BPJS.
Tapi dari dokter dan rumah sakit dan lain-lainnya itu sangat sangat di cover sangat baik sekali.
Dan di sini juga YKAI bisa membantu sebagai untuk menutupi.
Mungkin yang bolong-bolongnya yang perlu.
Selain leukemia, apa apa yang harus kita ketahui tentang tipe tipe?
Mbak Sally memang bukan dokter, tapi kan pasti sudah familiar.
Yang paling sering diderita oleh anak-anak itu.
Kanker tulang.
Kanker mata, kanker tulang.
Limfoma itu kelenjar ya kita.
Jadi leukemia nomor satu, setelah itu?
Kanker mata dan kanker tulang.
Nah, ini yang paling banyak ditangani oleh.

Diagnosanya kan untuk setiap kanker ini beda-beda ya.
Ini paling sulit atau kira-kira yang orang tua harus pahami lah.
Kalau mereka melihat anaknya ada sesuatu yang memprihatinkan, itu seperti apa?
Kalau mata biasanya seperti apa?
Kalau mata mungkin lebih cepat terlihat karena ada sesuatu di bola matanya.
Atau mungkin terganggu penglihatannya.
Tapi kalau melihat dari kenyataan yang pernah kita hadapi, kanker tulang.
Itu apa simptomnya biasanya?
Jadi tiba-tiba si anak terjatuh atau mungkin dia kepentok.
Tapi tidak dirasa, tapi kemudian menjadi bengkak dan sangat bengkak.
Seperti biasa mungkin kalau.
Kita sebagai orang tua atau kita sendiri kalau kesleo pasti kita pijit.
Atau kita bawa ke pengobatan alternatif.
Karena tidak dianggap serius. Ya.
Oh, ini sering ya?
Jadi misalnya kelihatan ada memar atau.
Memar dan semakin bengkak.
Sampai akhirnya dicek dan didiagnosa bahwa itu kanker tulang.
Ini ada contohnya ya?
Mana waktu itu pasiennya?
Dan seberapa cepat si sang orang tua melihat bahwa wah, ini bukan karena bekas jatuh atau memar karena.
Cukup beberapa lama untuk orang tua tidak menyadari bahwa itu kanker.
Sampai akhirnya dibawa ke rumah sakit dan beberapa kali pengobatan.
Sampai harus diamputasi tangannya.
Dan ini juga luar biasa sampai hari ini anak tersebut sembuh.
Walaupun tidak mempunyai.

Dan luar biasa, tangan kiri kan yang harus dipergunakan karena tangan kanan sudah tidak ada.
Dan dia tidak menyerah.
Sekarang ini mungkin 19 tahun.
Kuliah, dia ingin menjadi dosen dan anaknya sangat pintar, cum laude.
Iya, dan sangat membahagiakan dan bahkan.
Apalagi bisa disembuhkan.
Tapi kalau misalnya ditangani.
Ini lebih dini, Mbak Sally.
Seringlah kita orang tua melihat anaknya tersakit yaitu bawa ke pengobatan alternatif.
Ini kan menghabiskan waktu lah istilahnya.
Kalau ditemukan lebih dini.
Ini kansnya kan pasti lebih.
Ya, pelajaran dan juga edukasi juga buat kita semuanya bahwa segala sesuatu harus segera.
Ditangani supaya terdeteksi dini.
Pada saat terdeteksi dini akan lebih mudah pengobatan dan akan lebih cepat pemulihannya.
Sehingga kalaupun memang itu diagnosanya kanker akan lebih cepat ketahuan.
Apa yang harus dilakukan oleh dokter yang ahli dalam bidang.
Nah, saat ketahuan itu di mana?
Misalnya taruhlah di pengobatan alternatif.
Tidak sembuh-sembuh, kemudian dibawa ke puskesmas.
Di situ ada kapasitas untuk.
Harus ke rumah sakit.
Harus ke rumah sakit.
Dan biasanya rumah sakit besar tahu ini.
Harus di tes yang lebih lanjut, mungkin MRI atau sesuatu yang lebih dalam lagi.
Untuk bisa mengetahui apa yang terjadi di dalam tulangnya atau di dalam matanya sendiri.
Karena memang kalau puskesmas kan hanya apa ya?
Ya, sangat ini basic lah.
Basic ya.
Nah, inilah di
Ini transportasi ini penting dan harus cepat ya mendapatkan atensi atau perawatan khususnya di rumah sakit yang memang bisa menanganinya.
Jadi paling banyak leukemia ya.
Dan setelah itu ada kanker mata.
Ada kanker tulang.
Dan juga syaraf.
Dan kalau syaraf itu biasanya apa simptomnya yang harus diwaspadai?
Itu juga seperti panas, demam.
Jadi memang gejala-gejala yang normal.
Atau mungkin ada pembengkakan juga di bagian yang memang ada tumornya itu.
Dan limfoma juga.
Nah ini kelenjar getah bening.
Apa setahu Mbak Sally yang?
Di ini biasanya biasanya ya.
Mungkin itu lebih gampang terlihat ya.
Karena ada benjolan biasanya di sini, di sekitar.
Walaupun kadang-kadang kalau kita nggak enak badan, flu kan.
Suka kelihatan ya.
Tapi poinnya harus secepatnya ya. Secepatnya.
Karena kalau lebih cepat ditangani, lebih cepat dideteksi.
Pengobatannya juga tidak akan terlalu berat.
Dan stadiumnya kan juga masih bisa ditangani.
Mbak Sally, kita masih ada beberapa segmen lagi.
Jadi jangan ke mana-mana dulu.
Insight with Desi Anwar masih akan segera kembali. Ya, masih bersama Insight with Desi Anwar di studio bersama saya Salian.
Ya, anak-anak yang menderita kanker leukemia misalnya, atau ada kanker mata, ada kanker tulang. Nah, profilnya dari yang dibantu tentu pasti mereka yang
Latar belakang keluarganya juga seperti apa?
Ya, memang mereka dari keluarga yang tidak prasejahtera.
Jadi itu yang juga membuat kendala buat kita sebagai pemerhati.
Apa yang kita bisa lakukan untuk mereka karena mereka dari daerah, dari pelosok.
Tapi kembali lagi banyak edukasi.
Banyak juga hal-hal yang kita bekerja sama dengan dokter dan juga yayasan-yayasan ataupun rumah singgah yang ada di Jakarta maupun yang di luar Jakarta untuk bisa terkonek dengan mereka pada saat mereka membutuhkan obat, mungkin mereka bisa menghubungi kita.
Pada saat mereka membutuhkan rumah singgah, mereka bisa menghubungi rumah singgah yang tersedia dan juga pendampingan pada saat mereka menghubungi YKAI, kita bisa minta pendapat dari dokter-dokter yang memang terkait dengan penyakitnya untuk apa yang harus kita lakukan.
Nah, ini biasanya apa, jemput bola atau mereka yang menunggu mereka menghubungi bahwa kita butuh bantuan atau? Ya, dua.
Prosesnya itu jadi biasanya seperti apa, Mbak? Ada.
Ada beberapa yang kita jemput juga, ada beberapa juga yang menghubungi, kemudian kita jemput di airport ataupun di stasiun.
Jadi ini kebaikan hati donatur kita yang memberikan bantuan pada saat kita menemukan atau bertemu dengan pasien yang belum sampai di Jakarta, kita sudah menyediakan apa yang mereka butuhkan, yaitu transportasi.
Kemudian koneksi kepada dokter.
Dan rumah sakit yang bersedia memberikan rujukan kepada.
Jadi penting ya ini kolaborasi dengan dokter.
Sudah berapa dokter yang jadi mitra lah dari YKAI? Karena kalau tidak kan nanti disuruh nunggu satu tahun atau berbulan-bulan kan. Ini bisa sambil membantu mempercepat proses kan.
Jadi ada dari Rumah Sakit Dharmais yang khusus kanker itu luar biasa.
Dokter yang sangat.
Banyak membantu Dokter Tanti Mahdi.
Nah, dengan beliau dan juga dari dokter-dokter rumah sakit lainnya kita bekerja sama.
Karena memang kesembuhan mereka itu tidak bisa kita sendiri.
Jadi obat-obatan yang diperlukan itu berdasarkan dari dokter-dokter yang.
Biasanya treatmentnya apalagi khusus untuk leukemia dan tadi kanker mata dan kanker tulang ini apa apa saja?
Apakah sama?
Seperti yang dewasa kan ada kemo, ada.
Saya rasa sama ya, kurang lebih sama karena kemo itu menjadi keharusan untuk mereka bisa melewati proses kesembuhan.
Nah, dari kemo itulah yang akan nanti memberikan diagnosa sampai berapa lama yang mereka harus lakukan.
Ada yang 50 kali, ada yang 60 kali.
Jadi kalau kita ketemu dengan anak-anak.
Kamu udah kemo berapa kali?
Ada yang bilang 50 kali, ada juga yang 100 kali.
Nah, ini bagaimana? Ada pendampingan dari apalagi kan anak-anak ya.
Supaya mereka nggak patah semangat, terus ceria, atau biasanya orang tuanya yang lebih stres.
Bentuk-bentuk pendampingan yang diberikan ketika dalam masa treatment tapi juga pasca.
Ini kan pasca penyembuhan kan juga penting ya.
Apa apa saja?
Kita bisa memberikan bantuan kepada mereka berkunjung ke rumah sakit.
Khusus untuk 2 tahun ini memang sangat sulit.
Jadi sebelumnya kita bukan hanya pendampingan, tapi kita memberikan bantuan seperti mengajak volunteer, mengajak teman-teman pemerhati yang bisa menghibur mereka.
Ya, dihibur.
Jadi bisa seminggu sekali, dua kali mereka bisa datang.
Kita mengadakan kelas khusus di satu ruangan.
Sehingga mereka bisa datang menggambar, melukis, mewarnai, atau storytelling.
Dan saya rasa yayasan-yayasan lainnya yang ada di Indonesia ini juga melakukan hal yang sama.
Ada berapa volunteernya khusus yang dengan YKAI ini?
Jadi semuanya kita terima volunteer.
Khususnya sekarang ini kita juga lagi membuka kesempatan untuk campus ambassador.
Di mana mereka juga bisa memberikan bantuan bukan hanya materi, tetapi perhatian.
Apalagi perhatian kan sangat penting ya untuk proses penyembuhan ya.
Supaya mereka happy.
Nah, kalau proses penyembuhan ini ketika sambil menjalani, apakah itu kemo ya atau radiasi dan lain sebagainya, itu berapa lama ya?
Karena kan berarti harus betul-betul fokus ya.
Ya, mungkin ada beberapa yang juga sampai 1 tahun, ada yang beberapa bulan.
Jadi orang tuanya juga dibantu untuk bisa tinggal dengan.
Biasanya kalau rumahnya jauh, mereka tinggal di rumah-rumah singgah yang dari yayasan-yayasan lainnya.
Mereka juga mendapatkan perawatan yang luar biasa karena orang tua juga perlu tempat, perlu.
Perlu dukungan secara psikososial juga.
Nah, kita dari YKI juga memberikan kesempatan untuk para psikolog dan juga.
Ini penting sekali ya.
Ya, penting sekali karena kita punya program Curhat Yuk.
Biasanya apa yang
Membuat stres dan.
Ya, selain ekonomi ya memang.
Kebanyakan ekonomi yang sangat sangat utama buat mereka.
Apalagi ini kan pembiayaannya mahal ya.
Walaupun ada BPJS, tapi kan tadi ada biaya-biaya.
Kira kira berapa sih yang harus ditanggung on top of yang BPJS ini yang diperlukan untuk sampai si anak itu bisa pulang kembali lah?
Ada orang tuanya? Ada kisaran gitu?
Mungkin tergantung dengan stadium atau keparahan dari kanker itu sendiri ya.
Kembali lagi mereka dari kalangan ekonomi keluarga prasejahtera.
Jadi mereka sendiri juga mendapatkan bantuan yang cukup banyak dari beberapa pemerhati.
Tapi secara khusus berapa biaya yang dibutuhkan seperti biaya untuk setiap bulannya untuk makan mereka.
Karena yang orang tua kan juga perlu.
Perlu kehidupan juga selama menjaga anak-anaknya.
Kebutuhan-kebutuhan mereka yang sebetulnya pribadi juga.
Tapi di luar itu juga ada MRI yang mungkin tidak tertanggung.
Ada USG, mungkin ada hal-hal yang tidak ditanggung oleh. Belum.
Mungkin ada vitamin, obat-obatan.
Paling mahal dari proses pengobatan ini?
Mungkin kalau boleh saya bilang sekitar 10 juta per anak.
Melewati masa kemo.
Tapi setelah itu kan nutrisinya harus dijaga.
Biasanya yang kondisi anak anak ini secara keseluruhan seperti apa yang Mbak Sally lihat ya?
Dalam proses treatment ini sampai penyembuhan ini secara psikologis itu seperti apa?
Apalagi kalau mereka kan terus tumbuh berkembang.
Mungkin ya itu tadi ada yang cacat karena penyakitnya.
Mungkin ada juga yang merasa ketinggalan sekolah dan lain sebagainya, itu bagaimana?
Ya, banyak dari mereka yang stres tentunya.
Karena banyak dari anak-anak yang sudah beranjak remaja pasti mereka malu.
Marah dengan keadaan.
Itu yang biasanya ditemukan.
Mungkin kalau anak-anak yang di bawah 5 tahun.
Itu akan lebih mudah karena memang masih bisa dibujuk.
Atau mungkin masih bisa diajak ke playground yang ada di.
Masih belum terlalu memahami ya.
Ya, jadi itu lebih mudah.
Jadi itulah kita juga membantu bagaimana mereka bisa terobati.
Ataupun mereka bisa cerita.
Karena penelitian dari Rumah Sakit Dharmais khusus kanker Dharmais sendiri.
Dari 100 anak itu
Tiga yang mengalami stres atau mengalami kesedihan yang.
Jadi lebih lama lagi ya penderitaannya.
Jadi cukup besar jumlahnya dari.
Dan ini bisa dibantu dengan counseling?
Dengan para psikolog, pemerhati.
Dan kita sendiri juga memberikan kesempatan.
Bekerja sama juga dengan teman-teman psikolog dari berbagai universitas.
Untuk bisa bergabung.
Untuk memberikan jadwal mereka untuk bukan hanya orang tua.
Tapi ya anak-anak yang bisa juga cerita.
Apalagi mereka kan masih muda.
Dan kalau ternyata sembuh kan.
Masa depannya kan masih ada di depan mereka.
Mereka juga harus diberikan rasa optimisme.
Dan bahwa mereka masih bisa menjadi istilahnya memberikan kontribusi.
Menjadi orang yang berguna.
Nah, ini penting ya.
Jadi timnya cukup besar ya yang berkolaborasi dengan YKA ini.
Kita masih ada satu segmen.
Tapi mungkin kita harus lebih memahami lagi.
Bagaimana YKAI ini secara struktur.
Dan juga apa yang kita bisa bantu.
Karena menurut saya ini sangat penting bagi kita juga semua.
Untuk ikut prihatin.
Dan kalau bisa menjadi volunteer.
Dan memberikan dukungan.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
berkarya di studio
tentu saja di studio
Anwar di studio.
dan juga bisa bantu di video
Sorongan.
Ini terus terang kalau saya mewawancarai ya orang orang seperti Mbak Salini.
Saya selalu merasa sangat terinspirasi ya, I'm moved gitu, tergugah.
Karena kalau kita hanya mengandalkan tentu saja khusus penyakit penyakit seperti ini.
Dan orang-orang yang menderitanya semua bergantung kepada pemerintah atau kepada institusi.
Ini kan kita sebagai negara maju tidak akan bisa menyelesaikan masalah dengan adanya yayasan.
Seperti Yayasan Kanker Anak ini yang dibawahi oleh Mbak Sally ini.
Saya rasa akan sangat sangat membantu dan tentu saja ini memerlukan dukungan dari kita semua.
Ini sudah sejak tahun 2010 ya.
Apa kira-kira yang membuat Mbak Sally ini terdorong untuk mendirikan yayasan?
Awalnya memang rasa ucapan syukur.
Karena saya diberikan kesehatan, keluarga saya juga diberikan kesehatan.
Sehingga saya ingin memberikan sedikit dari apa yang saya bisa lakukan.
Dan mungkin itu sudah menjadi calling, sudah menjadi calling untuk bisa fokus kepada anak-anak dengan kanker.
Tapi kenapa khusus terhadap, karena kan ya, di Indonesia kan banyak masalah, banyak problem.
Kenapa yang membuat Mbak Sally ini memilih kanker anak?
Saya dipertemukan dengan YKAKI, yayasan yang ada di Indonesia yang sudah cukup lama.
Saya diperkenalkan dengan ketua yang luar biasa.
Di mana saya bisa melihat mereka di rumah singgah itu, di situ saya tergerak.
Kemudian saya mulai memberikan bersama dengan teman-teman.
Kita memberikan sedikit demi sedikit.
Dan ternyata tidak disangka bahwa sampai hari ini kita bisa membantu 5.000 lebih 5.000 anak.
Ada berapa dalam tim?
Ya.
Kita punya pengurus yang luar biasa.
Ada 10 orang, kemudian ada dokter juga di dalamnya yang menjadi tim yang sangat hebat.
Dan khususnya juga buat pemerhati, volunteer, donatur yang tanpa mereka kita tidak bisa.
Ya, ini kuncinya mungkin itu ya, dan sangat jumlah yang dibutuhkan juga pasti sangat besar.
Karena untuk menyembuhkan penyakit ini kan memerlukan waktu, memerlukan biaya, peralatan.

Yang tentu saja semua memerlukan dukungan dan funding.
Kita coba lihat mungkin kamera bisa fokus, ini ada beberapa apa yang kita lihat ini.
Ada berapa contoh dari hasil karya siapa?
Ada tumbler, ada lukisan, ada boneka.
Ini hasil karya anak-anak, Mbak.
Ini anak-anak penderita?
Dibantu oleh pelukis-pelukis yang menjadi volunteer.
Di Rumah Sakit Dharma.
iya ini anak anak penderita

Yang dikerjakan dan dibantu oleh Amy Miharja dengan Aim the Label.
Jadi dia membantu untuk mewujudkan menjadi barang-barang yang cantik ini.
Dan ini tentu saja bisa dijualkan.
Dijual, dijual dan untuk anak-anak hasilnya fundraising.
Dan juga ini ada selimut. Boleh saya?
Ya, boleh, boleh ini.
Sekarang perlu ya.
Jangan kita belanja dengan tas kantong plastik yang sekali pakai.
Itu anak anak yang bikin?
Bukan, ini sebetulnya dari teman saya.
Kan kelihatannya Linda, tapi canggih sekali.
Membeli obat-obat. Jadi dengan menjual Snoopy ini.
Kemudian ada selimut-selimut yang cantik.
Itu dirajut ya?
Ya, dirajut ya. Ini dari Tarakanita Main Benang.
Jadi kita banyak sekali bekerja sama dengan volunteer, donatur yang bukan hanya memberikan uang mereka.
memberikan waktu untuk mengajarkan
Dan ini juga sekalian memberikan kegiatan kan kepada anak-anak, membuat mereka merasa senang ya.
Dan selama ini sudah berapa lama di inisiatif ini diterapkan?
Sejak mungkin 4 tahun ini. 4 tahun.
Tahun ini. Laku ini dijual di mana-mana saja.
Di bazar-bazar atau dari Instagram.
Dan hebatnya di masa pandemi ini kita pernah berpikir bahwa wah akan sulit ya dengan situasi seperti ini.
Tapi ternyata justru di masa pandemi ini anak-anak mendapatkan perhatian lebih dari para donatur dan para pemerhati.
Nah, ini bagusnya Indonesia ini semangat untuk membantunya kan sangat tinggi.
Itu yang digunakan untuk pengobatan. Berapa persen dari?
Ya, untuk membeli obat-obat anak-anak. Jadi fokus kita memang memberikan pengobatan selain dari transportasi.
Kemudian ada program family support group ya, itu memberikan edukasi hiburan kepada anak-anak dan orang tua.
Dan kemudian beasiswa.
Cukup ya, ya diberi kemurahan oleh Tuhan Yang Maha Kuasa bahwa semua ini kita lakukan dengan bersama-sama bergandengan tangan.
Sehingga mereka tidak kekurangan karena keperluan kebutuhan kita pikir kalau dilihat dari jumlah sangat menakutkan.
Tapi ternyata waktu berjalan pada saat kita setia mau melakukannya dan didukung oleh sahabat-sahabat.

Kalau untuk satu tahun misalnya bisa kapasitas berapa anak yang bisa dibantu dan berapa kira-kira anggaran yang perlu dikeluarkan, Mbak Sally?
Supaya kita punya gambaran juga terhadap kebutuhan dari yayasan ini.
Sebetulnya semakin banyak untuk khususnya buat obat-obat ya, Mbak Desi.
untuk obat obat itu mereka perlu sekali bukan hanya buat tiket
Bukan hanya buat di kota Jakarta, tapi yang kita sudah bantu di Jogja, Lampung, Bali, Bandung.
Semakin besar, semakin banyak yang kita bantu, otomatis kita semakin memerlukan bantuan bulanan itu.
Jadi itu yang memang kita usahakan semaksimal mungkin saat ini. Kita berharap untuk tahun ini kita bisa lebih membantu lebih banyak.
Tapi rata-rata.
Dalam satu tahun berapa yang selama ini dibantu? Sejak 2010 kan ada 5.000 ya, mungkin bisa.
Anak ya yang dibantu. Tidak seperti berapa, tapi masing-masing.
Terus bertambah, terus bertambah. Jadi kita bantuan kita bukan hanya membeli obat, tapi ada mereka yang membutuhkan pampers, mereka yang membutuhkan susu.
Mereka yang membutuhkan banyak vitamin atau mungkin kegiatan-kegiatan lain yang diperlukan orang tua, kemudian MRI atau sesuatu yang di luar dari pergantian dari BPJS itu sendiri.
Mungkin ya kita bisa bilang satu bulan kita perlu mungkin 50-60 juta. 50-60 ya.
Juta ya supaya ini semua bisa tercover.
Kalau ingin membantu bagaimana, ada websitenya dan juga untuk di mana kita bisa membantu dengan mungkin membeli ya.
Contohnya ini lukisan siapa yang melukis?
Ini Sekar namanya.
Oke, berapa usianya?
Sekarang ini mungkin sekitar 15 tahun.
Jadi Sekar ada dua ya.
Apa dia kankernya?
Tapi sudah sembuh, sudah sembuh.
Wah, senang sekali sudah sembuh.
Anaknya pemalu, tapi setelah bersama-sama kita, kita kasih kesempatan dia untuk maju, untuk menguatkan dia.
Dan ada 7 anak pejuang hebat yang sebagai ambasador dari YKI yang kita bina untuk mereka tampil, untuk mereka percaya diri, untuk gak minder, dan mereka bisa kembali ke sekolah dengan normal.
Senang sekali kalau kita melihatnya.
Proses penyembuhan dan penyintas ini juga tumbuh berkembang dan tentu saja mereka pasti memberikan inspirasi yang luar biasa.
Dan sekali lagi Mbak Sally, ini suatu yang sangat-sangat menurut saya itu perlu kita dukung.
Sekali lagi kalau ingin menjadi berkontribusi, menjadi volunteer, ada websitenya?
Ada di Instagram.
Kanker Anak Indonesia.
Atau website atau Facebook.
Iya, baik sekali lagi.
Kira-kira apa wishlistnya untuk tahun 2022 ini?
Apalagi tema Hari Kanker Anak Sedunia.
Membantu lebih banyak anak-anak.
Kemudian bisa mempunyai balai pelatihan di mana anak-anak bisa belajar, bisa ikut kegiatan-kegiatan orang tua juga, bisa memberikan edukasi buat orang tua.
Dan balai pelatihan ini menjadi kebutuhan buat mereka untuk mereka.

Rasakan, tidak merasakan sendiri.
dan bisa merasakan tidak merasakan sendiri
Dan pasti orang tua sangat sangat terbantu dengan adanya yayasan seperti ini.

iya luar biasa
Sally dan juga teman-teman di Yayasan Kanker Anak Indonesia semoga terus ya bisa memberikan bantuan dan juga semoga mendapatkan support yang diinginkan agar yayasan.
Juga berkelanjutan, sustainable.
Dan anak anak kita juga.
Yang membutuhkannya dan orang tuanya.
Tentu saja semua bisa.
Mbak Sally, terima kasih.
Kali ini. Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan.
Tayangan ini di cnnindonesia.com.
Dan di YouTube CNN Indonesia.
Jangan lupa Omicron sudah.
Bagian dari kehidupan.
Kita sekarang ya dalam pandemi.
COVID-19 ini. Tetap.
Jaga protokol kesehatan kita, jaga jarak.
Rajin cuci tangan, gunakan.
Masker, hindari kerumunan.
Kalau belum divaksin, divaksin.
Kalau sudah divaksin tinggal.
Di booster ya, supaya kita semua.
Herd immunity. Sampai jumpa.